Anak dicari ke mana-mana.
Kang Rijal sakti, Po.
Minum ramuan dari Maipah.
Kayak gitu gak usah dipercaya.
Maaf, Pak, udah ngagetin Pak Rizal.
Udah ngira Pak Aji.
Pak Rizal belum pulang.
Suka banget sama cowok yang
Kamu gak tahu adik aku sih.
Manjanya setengah mati.
Kalau dia pulang sekolah nih.
Dan gak ada aku di rumah.
Tapi aku tuh gak bisa kayak teman-teman aku.
Keluyuran sampai malam.
Abis kuliah ya pulang.
Kuliah pulang, kuliah pulang.
Ya ampun, aku bener deh.
Kamu itu luar biasa banget.
Udah kejauhan nih, Bang.
Udah tenang aja.
Nanti gue lebihin bayarannya.
Saya di Jakarta baru seminggu, Bang.
Gak tahu jalan.
Salah lu sendiri.
Baru seminggu di Jakarta.
Sok-sokan jadi tukang ojek.
Itu anak dicari ke mana-mana.
Aku boleh nggak minta nomor HP kamu?
Ini mama aku, Win. Ini.
Mama aku yang telepon.
Ya emang semua cowok yang family oriented.
Bentar ya. Halo? Mah.
Indra di tempat jualan es kelapa muda, mah.
Nama aslinya tuh Mayang.
Bukan, Mayang aja.
Akhirnya jadi ayang.
Mesti panjang gitu ya ngejelasinnya?
Nah, itu mama aku.
Mama cari kamu ke mana mana setengah jam lebih loh.
Gak taunya kamu ngumpet di sini.
Kamu malu nganterin mamanya ke klinik?
Iya, Aminah, mamahnya Indra.
Pulang dulu ya.
HP. Mah.

Sih? Ngobrol sama cewek lain kamu bisa berjam.

Ngobrol sama adeknya bentar aja berat.
Berantem. Iya, iya.
Mak, bentar, bentar, bentar.
Aduh, apa lagi?
lima belas ribu kan pak
Ih, gemes mama sama kamu.

Susah cari cowok yang jujur.
Ditungguin Ponunik.
Kamu di mana?
Kamu mau ke mana sih?
Angin nggak kedengeran.
Kamu mau ke mana?
Oh, lagi nemenin Indri.
Nanti aku telepon lagi ya.
Ada tuh, Bang.
Di depan masih jalan.
Terus lu kenapa berhenti?
Udah buruan jalan. Ayo jalan.
Ya Allah, cepet cepet.
engkau belum diikep